Selama pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat,
Pesepeda dilarang melintas di jalan-jalan protokol ibu kota.
Seperti Jalan Sudirman dan MH Thamrin.
Aturan inilah yang membuat seorang pengendara sepeda penyandang disabilitas.
Dua kali dicegat petugas kepolisian pada Agustus lalu.
Ketika melintas di Jalan Jenderal Sudirman.
Setiap hari, Budi berangkat menggunakan kereta dari rumahnya.
Di daerah Kranji, Bekasi menuju Stasiun Sudirman.
Setelah itu, baru ia melanjutkan perjalanan.
Dengan mengayuh sepeda ke kantornya di Jalan Merdeka Barat.
Menurut Budi, keberadaan jalur sepeda sangat penting.
Bagi pesepeda penyandang disabilitas seperti dirinya.
Jalur sepeda membuatnya dapat melintas dengan aman.
Ia menyambut baik kelonggaran dari pihak kepolisian.
yang akhirnya mengizinkan pesepeda penyandang disabilitas

Penyandang disabilitas melintas di jalur-jalur sepeda.
Di sepanjang jalan protokol ibu kota mulai 2 September 2022.
Ia berharap peraturan ini dapat terus berlaku bagi penyandang disabilitas.
Mungkin ya itu tadi, kalau ada apa.
Misal peraturan nggak boleh naik sepeda ini.
Mungkin bisa untuk penyandang disabilitas bisa diberikan.
apa itu kemudahan atau
kekhususan yang bisa diberikan
Eh.
Kemudahan atau
Khususannya karena penyandang disabilitas ini sepeda.
Atau sepeda motor mungkin ya.
Itu adalah bagian dari kaki kami gitu, untuk berjalan.
Izin yang akhirnya diberikan oleh Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya itu
Tidak terlepas dari audiensi yang langsung dilakukan oleh komunitas.
Bike to Work yang diwakili Ketua Advokasi Chandra Aji Saputro.
Setelah peristiwa pencegatan yang dialami Budi terjadi.
Kalau mereka harus memutar lagi karena peraturan tersebut.
Nggak boleh melewati jalur protokol.
Ya itu makanya saya bilang kemarin ke beliau atau ke Pak Sambodo itu.
Itu adalah reaksi berlebih.
Tapi bagusnya dan alhamdulillah itu udah langsung dijawab saat itu juga oleh Pak Sambodo.
Bahwa terhitung saat itu atau kemarin, penyandang disabilitas yang menggunakan sepeda ke

Atau boleh melewati jalur protokol dan itu diizinkan langsung saat itu juga.

Dengan adanya izin melintas bagi pesepeda penyandang disabilitas di jalur sepeda.
Di sepanjang jalan protokol tidak terjadi lagi pencegatan oleh petugas di lapangan.
Diego Basro, Muhammad Wahyudi, Jakarta.